Pegi Setiawan alias Perong bukan pelaku apalagi otak pembunuhan Vina dan Egi.
Keluarga berharap ada keadilan untuk Peggy di kasus ini.
Ibnu, paman Pegi, menyoroti kesaksian sejumlah orang yang mengaku sebagai saksi kunci kasus Vina yang menyudutkan Pegi.
Sambil menangis, Ibnu mengatakan salah satunya adalah sosok bernama Aep.
Ibnu membantah keterangan Aep yang menyebut Pegi terlibat geng motor yang membunuh Eki dan Vina.
Yang Anda lihat saat ini adalah kondisi di Mapolda Jawa Barat.
Ketiga rekan Peggy sudah berada di sana untuk menjalani pemeriksaan.
Kita coba dengar terlebih dahulu pernyataan dari kuasa hukum ketiga saksi.
Lihat Peggy tidur di dekat pintu. Ya jam 12 malam tanggal 27 Agustus 2016 malam. Itu.
Ya. Selain keterangan, bukti apa Pak yang dibawa Pak hari ini Pak untuk pemeriksaan?
Hari ini sih saksi saja ya.
Kalau untuk bukti-bukti nanti pengacara Peggy yang khusus ya untuk.
Bukti-bukti untuk meringankan Peggy lah ya.
Ibu Peggy juga hadir, Pak. Hmm? Ibu Peggy.
Ibunya Peggy ini kangen sama Peggy, ya.
Pak, sebelumnya ini sempat di.
Surat pemanggilan ini diperiksanya di Mapolsekta Cirebon Kota.
Kenapa akhirnya juga memenuhi panggilan di Polda Jawa Barat nih Pak?
Iya, jadi panggilan ini kan di Polda.
Panggilannya di Polda tempatnya, cuma saya minta ke.
Cuma saya minta untuk diperiksa di Mapolres Ciko, Cirebon Kota.
Karena piket nggak bisa, jadi biar saksi kami yang kemarin.
Yang penting kan pada intinya kesaksiannya tersampaikan kepada penyidik.
Yakin bahwa kesaksian ini akan meringankan Peggy atau bahkan membebaskan Peggy?
Karena saksi-saksi ini menyampaikan apa yang mereka alami, mereka lihat sendiri.
Ya, persoalan penyidik menilainya bagaimana ya itu silakan kewenangan penyidik.
Untuk menghadirkan saksi-saksi yang di mana pada saat kejadian.
Itu keterangan singkat yang disampaikan kuasa hukum dari tiga rekan Pegi yang menjadi saksi hari ini.
Untuk kelanjutan dari penyidikan kasus pembunuhan Vina dengan tersangka Peggy Setiawan.
Dan informasi lebih lengkap terkait dengan pemeriksaan hari ini kita segera bergabung dengan Ninda Destiani langsung
Dari Mapolda Jawa Barat di Kota Bandung.
Hal apa lagi sebetulnya coba dilakukan penyidik untuk memeriksa tiga rekan Pegi ini, Ninda?